Maskapai, baik yang melayani domestik dan juga internasional di Bandara Internasional Juanda.
Siap menghadapi arus mudik dan arus balik pada Lebaran nanti.
Mereka menambah 41 penerbangan yang akan dimulai 24 Juni dan berakhir pada 18 Juli mendatang.
Maskapai Jetstar, Air Asia, Lion Air, Batik Air, Garuda Indonesia, Sriwijaya, dan Nam Air.
Siap melayani para pemudik dengan 41 penerbangan tambahan.
Penerbangan tambahan tersebut akan dimulai pada 24 Juni hingga 18 Juli.
Dari 41 penerbangan tambahan, terbagi menjadi 19 penerbangan kedatangan dan 22 keberangkatan.
Rata-rata para maskapai mengajukan penerbangan tambahan dengan daerah tujuan gemuk.
Seperti Balikpapan, Banjarmasin, Jakarta, dan Makassar.
Maskapai dengan jadwal penerbangan tambahan.
Banyak adalah Lion Air, disusul oleh Sriwijaya Air.
Hanya Jetstar yang memiliki penerbangan tambahan menuju Singapura.
Diperkirakan lonjakan penumpang di Bandara Internasional Juanda.
Untuk arus mudik kali ini mencapai lebih dari 65.